Komisi Pemilihan Umum Pusat Rabu pagi melantik dan mengambil sumpah 106 orang anggota KPU yang akan bertugas di 20 KPU provinsi untuk periode 2020.
Untuk tiga provinsi, yakni DKI Jakarta, Banten, dan Sulawesi Selatan, masing-masing dilantik 7 orang.
Sementara 17 provinsi lainnya masing-masing beranggotakan 5 orang.
Setelah pelantikan, Ketua KPU Hasyim Asy'ari mengatakan selain memperkuat koordinasi dengan pusat, seluruh anggota KPU provinsi yang telah dilantik diminta segera menyesuaikan diri dengan persiapan penyelenggaraan pemilu di daerah masing-masing.
Hashim juga mengingatkan agar anggota KPU tidak tersandung masalah hukum.
Seluruh anggota KPU harus bekerja dengan pedoman dan kode etik penyelenggara pemilu serta perundang-undangan pemilu.
Orientasi tugas itu semacam.
Pembekalan awal untuk mengenali, untuk mengidentifikasi dan kemudian mengetahui apa yang menjadi ruang lingkup tugas, wewenang, dan tanggung jawab masing-masing provinsi.
Dan juga sama-sama mengenali sesama temannya satu tim di provinsinya masing-masing dan sekretaris di KPU provinsi masing-masing.
Karena kan latar belakang para penyelenggara pemilu KPU Provinsi yang barusan dilantik macam-macam pemilu.
Di antara sesama para anggota ini menjadi sesuatu yang penting.